Pemirsa, menjelang Natal dan Tahun Baru 2023, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengecek persiapan infrastruktur pendukung.
Ya, salah satunya adalah kesiapan Tol Semarang Demak Seksi 2 yang belum lama ini diuji layak fungsi.
Pengecekan ruas tol Semarang Demak Seksi 2 dilakukan Ganjar Pranowo di sela kunjungan kerjanya ke daerah pada Rabu 7 Desember 2020.
Ganjar disambut Kepala Dinas Pekerjaan Umum Bina Marga dan Cipta Karya, Hanung Triyono, dan perwakilan Dinas Perhubungan.
Ganjar yang datang dari arah Semarang melihat lalu lintas dalam keadaan ramai lancar. Tidak ada kemacetan parah seperti pada beberapa pekan lalu.
Ganjar menuturkan jika Tol Semarang Demak Seksi 2 saat ini kembali ditutup untuk proses penyelesaian akhir atau finishing.
Beberapa sarana prasarana pendukung akan dirampungkan sebelum 15 Desember mendatang.
Proses finishing akan dipercepat agar Tol Semarang Demak sudah bisa dioperasikan secara normal saat Natal dan Tahun Baru.
Saya memantau arus lalu lintasnya.
Jadi dari Dishub tadi sudah memantau terus, ternyata jembatan Monokerto cukup membantu.
Jadi artinya ketika kemarin dalam kondisi macet luar biasa, ini dibuka, ini sangat membantu.
Tapi ini belum beres, kemarin baru uji coba.
Arus lalu lintasnya sudah jalan, sudah bagus.
Nah, sekarang kita perbaiki lagi di sini untuk dibereskan.
Jadi pemberesannya apa aja Pak yang belum?
PJU, lampu tambahan, ada CCTV yang kurang, ada tes loading, Pak.
Sama kekesatan jalan.
Sampai dengan tanggal 15 kita akan lakukan perbaikan.
Maka mudah-mudahan tanggal 15 sudah bisa buka kembali sehingga Nataru sudah siap. Dan
Hingga saat ini, para pekerja masih terus melakukan proses penyelesaian.
Di sepanjang tol Semarang Demak seksi.
Gate exit tol Demak juga tampak berbeda dengan penambahan ikon Demak di bagian atasnya.
Tol Semarang Demak memiliki tol panjang 26,7 km dan terbagi menjadi dua seksi.
Seksi 1 Semarang Sayung memiliki panjang 10,69 km.
Sedangkan seksi 2 Sayung Demak memiliki panjang hingga 16,31 km.